Lo berdua lagi ngapain? Astagfirullahaladzim, Bang, Bang. Saya kira Haji Sodik. Jalan, Mot. Boleh juga langkah.
Lo, Mot. Cimot. Bener ya kata Bang Ojak. Apa? Jam segini jamnya sepi. Ya sabar atuh. Ntar juga ada yang
Datang. Kalau di sini nih Mas, enak loh. TV-nya itu pakai antena dalam aja gambarnya udah piar. Piar itu.
Gambarnya bagus, bening, jelas, Mas. Mbak, Mas Indronya udah bangun belum? Lah ya dia capek toh yo.
Soalnya semalam itu, Mas, dagangannya laku, laris manis. Oh yaudah kalau gitu saya pamit dulu
Ya. Eh, mbok ya nanti dulu. Tunggu aja, tunggu Mas Indro bangun sambil nemenin saya ngobrol.
Saya bunyi. Tunggu sebentar ya, Mas. Saya mau terima telepon dulu. Sebentar ya, Mas ya.
Bang, vouchernya. Kok anget? Iya, habis disetrika. Ini daftar belanjaannya. Kok ini nggak anget?
Ya iyalah, orang nggak disetrika, Bang.
Main catur. Emang Bang Ojak ke mana? Ojak lagi disuruh belanja sama mertuanya. Yuk. Ayo deh.
Lele, ini teh ikannya nggak dapat.
Sih? Hei, ikan, pada ke mana sih? Makanya kalau mancing jangan nyanyi.
Kagak ada hubungannya. Ada. Kagak. Udah tuh be ah, udah. Udah, saya mau pulang aja. Habis ikannya.
Dapet dapet ya, buat bukaan mah nanti aja beli. Daripada nggak dapet dapet ikannya. Hehe. Malah denger orang marah-marah terus.

Ya. Beh, Ci, kalau sudah marah-marahan.
Maaf maafan atuh biar.
Puasanya.
nahi di pangkalan aja deh enak aja lu maud ini udah setengah
Gue juga. Rod, maafin gue ya, tadi gue emosi.
Sama gue juga. Maafin, Iya, iya. Bapak-bapak, udah maaf-maafan aja.
Mot, itu salah waktunya, Mot. Orang mau buka puasa malah main catur di warung.
Kalau ini kan aman, orang masih siang, zuhur aja belum.
Skak skak aja. Gua makan. Nah, hihi. Gak boleh makan, Mot. Kenapa? Kan puasa.
Assalamualaikum. Dad. Dedi. Waalaikumsalam.
Kenapa, Man? Mau ngobrol, Det. Soal nikahan ya? Iya. Kan kemarin udah. Sekarang lanjutannya,
Det. Ya udah masuk. Tapi besok-besok lu kudu bayar ya, pakai cendol.
Lo berdua lagi ngapain? Astagfirullahaladzim, Bang, Bang. Saya kira Haji.
Nitip pembalut, Mak. Ntar aja nelponnya. Mak lagi nelpon Yanti. Mau suruh dia kemari biar bisa bikin.
Kue pesanan dia. Emak nyuruh saya ke situ, betul? Iya, betul. Kita bikin kue pesanan teman lo sekarang, ya? Iya, Mak.
Yayang, tadi kenapa ditutup? Ya, abang kagak ngerti beli-beli gitu-gituan.
Yang itu, Mot. Yang mana, Bang? Itu. Jangan dikasih tahu dong.
Lah, kok kemari, Kang? Pangkalan sepi. Pur, saya udah nggak marah lagi sama kamu.
Aja ya. Enak.
Aja. Kan saya lagi main.
Eh, udah.
jual itu aja ya
Jalan. Ini tadi di mana ya, Mas Pur? Makan.
Makanya jangan banyakan ngomong.
Sen. Pak, kalau bayar pakai ginian.

itu udah mau jalan
Pakai.

Sih, Kak.
jual itu udah mau jalan
Di double aja.
jual itu udah mau jalan
Tapi bayarnya nggak bisa pakai voucher.

Ya udah dah, nggak apa-apa. Total.

236.
ya udah dah

Kak.
Udah deh.
Ini nggak jadi.
Tadi mak lupa nitip sama si Yanti suruh beli.
Tadi kenapa nggak sekalian nitip sama Bang Ojak sih, Mak?
Beli nanas mana bisa di minimarket.
Beli nanas tuh di pasar.
Buat isian nastar.
Biar saya aja yang beli, Mak.
Gak usah, tati aja.